DPR sudah menggelar rapat paripurna pada Kamis siang dan kemudian juga sudah diputuskan.
Wakil Ketua DPR yang baru, Ludwig, yang kini sudah resmi begitu ya ditetapkan dari anggota Komisi 1 DPR.
Kita pantau bagaimana situasi di gedung DPR pasca penetapan Wakil Ketua DPR.
Yang menggantikan Aziz Syamsuddin yang terjerat kasus korupsi.
Ada Priscila Dauhan di sana. Selamat sore, Cila.
Cila, sorotan penting yang juga disampaikan dalam hasil paripurna adalah pesan-pesan dari Ketua DPR.
Soal tugas baru yang akan diemban oleh Ludwig menggantikan Aziz Syamsuddin.
Termasuk juga bagaimana kerja cepat untuk RUU begitu ya dalam waktu dekat.
Iya, selamat sore Ferdi, benar sekali.
Banyak PR yang menanti Wakil Ketua DPR baru, Lodewijk Paulus yang merupakan Sekjen Golkar.
Tadi setelah paripurna yang melantik Lodewijk ini, yang menarik Ferdi, Lodewijk ini langsung menjelaskan.
Dan juga memaparkan gitu program-program apa saja yang akan langsung ia kerjakan.
Sesuai dengan titipan dan juga arahan dari Ketua DPR RI.
Sekaligus juga arahan dari ketua umum partainya yakni Erlangga Hartarto.
Ia menyatakan kalau memang.
Saat ini ia menjabat sebagai Wakil Ketua DPR bidang Politik Hukum dan Keamanan.
Di mana itu membidangi sejumlah komisi, di antaranya Komisi 1, 2, 3, Balek, dan juga BKSAP.
Atau Badan Kerjasama Antar Parlemen.
Tadi yang menarik, Ferdi, ini Logic menjelaskan satu persatu tugas dan wewenangnya.
Sebagai wakil ketua DPR yang baru, di mana ia juga langsung.

dimana itu juga menjelaskan menunggu suruh pres terkait dengan pergantian pengalimat tni dimana itu juga menjelaskan menunggu suruh pres terkait dengan pergantian pengalimat tni
dimana itu juga menjelaskan menunggu suruh pres terkait dengan pergantian pengalimat tni
Tanggung jawabnya sebagai anggota Komisi 1, Ferdi.
Dan ia pun juga menyatakan kalau pihaknya ini menunggu presiden begitu menyerahkan surpres.
Agar Panglima TNI ini dapat segera digantikan begitu.
Dapat segera ditetapkan Panglima TNI yang baru.
Kemudian dia juga menyatakan mengenai tanggal pemilihan umum.

Di mana saat ini KPU dan pemerintah masih belum sepakat.
Mengenai tanggal dan juga masih adanya keberatan dari pemerintah mengenai anggaran pemilu yang dirasa terlalu besar.
Itu juga turut dinyatakan oleh Lochwin.
Kemudian Komisi 3 ia juga menyatakan akan juga memantau beberapa RUU yang belum selesai.
Misalnya RUU penyadapan begitu, ia juga menyatakan hal itu di hadapan media.
Kemudian juga bagaimana saat ini DPR.
Juga masih fokus untuk mengerjakan sejumlah RUU.
Yang masih ada dalam.
yang masih ada di hadapan media

dimana sebentar lagi akan berakhir tahun dua ribu dua puluh satu
Ferdi, artinya juga ada sejumlah RUU yang menjadi prioritasnya.
Meskipun dia tidak menyebut secara pasti RUU apa saja begitu.
Namun ia juga ikut menyatakan mendukung rencana pemerintah dalam mendorong vaksinasi begitu.
Itu juga di-mention beberapa kali oleh Lochwik.
Namun intinya memang ia akan mengerjakan program-program ini dalam waktu cepat sesuai dengan arahan dari Ketua DPR.
DPR RI.
Kemudian juga titipan dari Ketua Umum Airlangga Hartarto yang menyatakan kalau ia bekerja sebagai wakil rakyat.
Yang harus mengutamakan rakyat.
Dan juga harus membawa nama baik tentunya bagi Golkar.
Yang memang saat ini sedang dipantau karena ada salah satu kadernya yang terjerat kasus korupsi.
Dan memang tadi juga Lochric juga ikut berkomentar begitu mengenai beberapa isu yang krusial.
Seperti tadi juga dalam rapat paripurna.
Ini ada 3 RUU yang diperpanjang.
Salah satunya adalah RUU Perlindungan Data Pribadi.
Ikut juga tadi dinyatakan oleh Locwi kalau memang saat ini RUU tersebut masih dibahas di Komisi 1.
Karena belum ada kesepakatan antar Komisi 1 dengan pemerintah dalam hal ini.
Itu juga akan menjadi perhatian Lok Cuik dan akan menjadi prioritas begitu yang nanti akan juga digenjot dalam masa sidang berikutnya.
Karena memang setelah ditunda ini masih ada satu kali masa sidang lagi, Ferdi, untuk kemudian menetapkan RUU PDP ini.
Kita pantau bersama.
Seperti apa kinerja dari Wakil Ketua DPR baru yang membidangi politik, hukum, dan keamanan ini, Ferdi.
Diharapkan memang sesuai dengan apa yang dinyatakan tadi.
Kalau ia akan bekerja secara cepat.
Khususnya membinangi beberapa komisi-komisi yang cukup krusial begitu di DPR.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Priscila Dauhan dari gedung DPR RI Jakarta.